Cateringnya gitu ya. Sejauh ini ada beberapa catatan, misalnya keterlambatan catering, lalu juga ada beberapa yang makanan ya, makanan itu basi, dan kalaupun diganti nggak langsung ya, ada yang bisa diganti uang, tapi sebagian besar diganti waktunya sudah cukup panjang gitu ya. Biasanya karena panas atau cateringnya sendiri kekurangan tenaga kerja sehingga kewalahan gitu yang mengerjakannya di lapangan, itulah yang mengantarkannya juga kepada jemaah haji Indonesia.
Nah, lalu juga kita juga melihat catatan juga misalnya kamar yang tidak rata huniannya dari 3 atau juga ada yang satu kamar 6 jemaah.
Dan toiletnya tuh cuma satu. Nah, tentu ini kita evaluasi-evaluasi ini kita ingin untuk meningkatkan pelayanan haji ke depannya, karena begitulah semangatnya ya.
Dari catatan ini kayak misalnya kalau satu kamar 6 orang kan tentu repot kalau harus berbagi satu kamar mandi.
Nah, ini juga kita sudah sampaikan juga ke Kementerian Agama untuk nanti lebih proporsional lah.
Kalau bisa ya satu kamar 3 sampai 4 lah, tidak ada yang 3, ada yang 6.
Juga hotelnya yang beragam, ada yang hotelnya bagus, ada yang hotelnya kurang bagus di pondokan haji.
Nah, ini juga kita kalau bisa standar hotelnya tuh ya nggak jauh lah, kalau bisa juga rata gitu.
Ini juga catatan kita. Yang ketiga ya Armina, dari harga yang kita bayarkan kita merasa ada peningkatan gitu ya.
Tapi kalau dibandingkan harganya itu kurang memuaskan lah.
Kita masih ingin muasasah gitu ya, pihak muasasah yang diajak bekerja sama dengan Kementerian Agama juga melakukan peningkatan-peningkatan.
Oke, baik. Ibu Dia, ini kan salah satu yang menjadi highlight di tahun ini juga mengenai Haji Furoda begitu ya.
Ada lebih dari 4.000 calon jemaah haji furoda yang gagal berangkat pada tahun ini.
Anda melihatnya seperti apa, Bu?
Iya, ini juga.
Catatan kita yang kita biasanya tidak bahas itu menyangkut penyelenggaraan haji khusus.
Nah, haji khusus ini yang kita sudah bicarakan juga dengan Kementerian Agama untuk membangun sistemnya juga lebih terintegrasi.
Nah, tapi bagaimana nanti integrasi antara penyelenggaraan haji khusus yang diselenggarakan oleh pihak swasta dengan pemerintah ya.
Karena ini memang dua ruang yang berbeda.
Kalau haji khusus itu memang lebih banyak.
Business entity ya.
Entitas bisnis gitu ya.
Nah, tapi sejauh ini kemarin saya kemudian di Arafah juga sempat memantau.
Ya, walaupun tidak terlalu banyak.
Jadi haji ini mungkin 1/5 atau 1/4 ya kuotanya yang dikeluarkan Saudi.
Jadi juga tidak sepadat biasanya di Mekah.
Tidak sepadat biasanya.
Dan haji khusus Indonesia juga saya lihat cukup cukup.
Banyak walaupun tidak sebanyak biasanya ya.
Nah, tapi itu juga sudah dapat kita lihat terselenggara dengan baik di lapangan gitu.
Travel-travel haji khusus ini cukup banyak mewarnai tenda-tenda di Arafah.
Ibu Dia, ini pada perbincangan Anda dengan CNN Indonesia Newsroom sebelumnya, Anda mengatakan bahwa
Diduga ada pemalsuan dokumen dari 46 calon haji furoda yang dideportasi begitu ya.
Apa yang akan dilakukan agar kejadian sama tidak terulang pada tahun depan?
Nah, ini memang perlu komunikasi yang lebih intens dengan kedutaan Arab.
Kalau memang beberapa kasus ya, atau contoh kasus yang kemarin itu kan pemulangannya asumsinya karena pemalsuan dokumen ya.
Nah, ini menurut saya memang kita berharap ada integrasi sistem antara penyelenggaraan kuota.
Pemberian kuota dari pemerintah Arab yang sebetulnya tidak selalu kuota.
Furoda ini dikeluarkan oleh pemerintah Arab secara jalur resmi gitu ya.
Tapi juga banyak yang menjual secara privat gitu ya.
Nah, ini tentu yang regulasinya harus diintegrasikan dengan sistem haji yang dibangun bersama oleh pemerintah Saudi dengan Indonesia.
Nah, ini menurut saya catatan-catatan yang menjadi penting bagi pembicaraan diplomasi kita.
Antara Indonesia dengan pemerintah Saudi.
Karena ini kan sudah menyangkut pemberian kuota ya.
Artinya masuk ke wilayah ranah imigrasi gitu kan.
Terus ada checkpoint juga.
Nah ini hari ini di Mekah itu checkpointnya misalnya dari Jeddah itu banyak sekali checkpoint.
Jadi tidak mudah hari ini bagi jemaah yang di luar jemaah haji memasuki area Mekah.
Nah, tentu persoalan-persoalan kayak misalnya pemalsuan dokumen itu sejak
Dari bandara sampai memasuki Mekah itu agak susah.
Kalau misalnya kan banyak juga orang yang menggunakan visa ziarah.
Nanti masuk Mekahnya tuh pakai tasreh gitu ya.
Yang bayar ya bayar lagi izin masuk Mekahnya.
Kemudian masuk Arafah juga.
Nah, dengan banyaknya pengetatan surat menyurat administrasi oleh pemerintah Saudi,
Otomatis kasus-kasus gini yang secara logika perizinannya.
Misalnya masuk ke Arab dari Riyadh lalu masuk lewat jalur darat.
Nah, ini tentu tidak mudah juga untuk lolos gitu.
Karena keterbatasan kuota kemarin kan banyak kemudian jemaah yang misalnya menggunakan paspor ziarah.
Nah, ini di lapangan tentu akan dengan banyaknya checkpoint hari ini yang diselenggarakan oleh pemerintah Arab.
Ini akan menimbulkan problematika nantinya di lapangan gitu ya.
Dalam pelaksanaan mereka memasuki Mekah misalnya atau area haji.
Baik, Bu Dia, ini selain Haji Furoda kan beberapa yang menjadi catatan.
Catatan adalah mengenai jamaah calon haji yang meninggal dunia di sana.
Begitu bagaimana faktor kesehatan yang harus menjadi highlight, padahal mereka memang sudah dibekali seperti aplikasi Telejamaah.
Lengkap dengan gelang pintar untuk memantau kondisi kesehatan dari jamaah.
Terutama mereka yang beresiko tinggi.
Iya, ini juga kita explore ya. Misalnya kayak penyakit itu yang banyak jantung darah tinggi.
Kalau gelang pintar itu kan sangat umum ya, pemeriksaan kesehatannya.
Nah, misalnya yang jantung.
Itu kan perlu, kemarin kita juga udah beberapa kali mungkin tim DPR itu mendatangi kesehatan haji ya.
Kayak kliniknya di Mekah.
Nah, itu kapasitasnya cukup penuh gitu ya, dan itu tidak ada sekat-sekat gitu.
Jadi kalau misalnya ada orang sakit di situ yang cukup parah gitu ya.
Karena misalnya komorbid gitu kayak jantung misalnya darah tinggi gitu kan, akibat kelelahan.
Ada beberapa yang dehidrasi.
Itu tentu di situ rame-rame gitu, suasana ruangannya tuh sharing gitu ya.
Bisa sampai mungkin 10 tempat tidur, ada 5, 5 gitu kan.
Nah, ini tentu tidak nyaman ya menurut saya kalau orang harus lawat inap di situ dengan penyakit yang cukup berat gitu ya karena komorbid.
Yang kedua juga saya rasa menu makanan juga berkontribusi cukup signifikan.
Nah, untuk beberapa yang darah tinggi itu mereka kesulitan gitu.
Jadi mereka harus ngatur sendiri kalau yang kemudian punya kesadaran mengatur pola makan.
Nah, kalau dikasih misalnya daging terus ternyata kan juga tidak baik gitu kan.
Nah, jadi mungkin kita nanti perlu juga masukan-masukan dari ahli gizi.
Karena bayangkan misalnya 40 hari gitu ya, makanya daging ayam, daging ayam gitu kan.
Dan menunya juga terbatas gitu ya.
Cuma dua gitu kan, dua menu plus nasi.
Nah, ini juga tidak mudah gitu karena kayak misalnya di Saudi orang kalau misalnya beli makanan keluar kan juga tidak gampang dengan bahasa gitu.
Nah, menu makannya juga nggak kayak di Indonesia gitu, mungkin yang pilihan menunya lebih banyak gitu.
Nah, ini yang jadi masukan juga mungkin relasi apa korelasinya antara pengaturan gizi dari makanan.
Bagi jemaah haji dengan kondisi kesehatan jemaah yang punya komorbid seperti kayak misalnya darah tinggi dan jantung gitu.
Ya, beberapa catatan tadi diharapkan bisa menjadi evaluasi ya Bu, sehingga tahun depan permasalahan-permasalahan kecil tadi tidak terulang.
Dan jamaah juga bisa lebih leluasa untuk beribadah di Tanah Suci nanti.
Terima kasih Ibu Diah Pitaloka.
Kah?
Terima kasih Ibu Dian.

Ya, baik Bu.
Terima kasih sudah bergabung bersama.